jadi karena ini anda dendam dan anda melakukan tindakan pemberkosaan
Lebih baik kita di perahu yang sama.
Tinggalkan pacar kamu dan kamu mau jadi pacar saya.
Jadi karena itu Anda bilang ke mama.

Jika tidak ada yang salah, meskipun Anda tahu data itu salah.
Anda bekerja sama dengan Jessica.
Apa sekarang ada masalah baru ya?
Tapi masalah apa?
Sampai Mas Al sibuk banget seharian ini.
Dan Mas Al juga gak ngasih tahu.

Ini kegedean dikit nggak apa-apa, tapi bagus.
Ih, rapih, pinter.
Enaknya ngapain ya?
Lain.
Kita hias tempat tidur.
Tempat tidur Dede.
Ini Rena punya ide bagus.
Mau menghias tempat tidurnya dedek balon biru.
Ya tuh, kamu bantuin mama.
Nah, nih kamu bantuin Oma pegang handphone Oma.
Biar oma yang dorong.
Eh, bajunya mama nanti kena roda, coba tolong.
Ini lupa lagi belum diiniin sama Kiki.
Gak apa-apa lah ya.
Iya, sementara doang. Sementara ya. Ini.
Nanti bisa ganti-ganti warna biru ya.
Nah, bonekanya nanti taruh di situ ya, sayang.
Pasti bagus. Coba taruh.
Kan bagus banget.
Mama udah gak sabar, sayang.
Menunggu hari yang bahagia itu.
Hari di mana mama jadi perempuan paling beruntung di dunia.
Karena bisa ketemu kamu.
Diberi kepercayaan untuk menjaga kamu.
Pangeran kecil mama.
Saya harap untuk ke depannya pihak rumah rehabilitasi bisa lebih waspada terhadap orang yang kerja di sini.
Supaya hal seperti ini tidak terjadi lagi.
Karena ini sangat membahayakan kondisi mental dan psikologis dari pasien-pasien di sini.
Terutama anak saya.
Pak Surya, saya minta maaf ya atas kejadian yang melibatkan cleaning service di rumah rehabilitasi ini ya, Pak.
Dan kami akan lebih waspada lagi.
Semoga nggak ada kejadian seperti ini lagi, dok.
Baik, Pak, kami akan usahakan itu.
Pak, aku udah dapet nomor telepon orang yang meneror Elsa dari cleaning service yang tadi.
Nanti kita hubungin dia. Kita tanya ntar ya.
Sekali lagi, saya minta maaf ya, Bu Sarah.
Untung aja tadi saya sempat dengar cleaning service itu lagi telpon.
Kalau nggak, bisa-bisa dia melakukan hal yang sama lagi sama anak saya.
Kami akan memperketat semua itu ya, Bu.
Dan gak akan ada yang ganggu Elsa lagi.
Ya, terima kasih ya, Dok.
Ya, silahkan.
Papa kok lama banget sih, dari mana?
Tadi mama sama papa ketemu sama dokter Lisa.
Ngapain ketemu dokter Lisa?
Gak apa-apa sayang. Tadi mama cuma nanya gimana kondisi kamu di sini.
Terus dokter bilang katanya kamu semakin sehat, terus kamu makin ceria.
Senang di sini.
Ya kan soalnya aku pengen cepet-cepet keluar dari sini.
Asal kamu tahu sayang, saat kamu keluar dari sini, itu artinya kamu akan kembali lagi ke lapas.
Dua-duanya pilihan berat buat mama, nak.
Tapi kalau mama disuruh milih, mama lebih senang kamu di sini sebagai manusia yang bebas.
ya itu bagus
Itu bagus.
Kamu di sini sehat-sehat.
Jaga diri kamu.
Ya. Selalu sayang.
makasih ya ma kau dengan taruh fotonya ke sini
Waalaikumsalam. Yuk.
Saya sangat mencintai pacar saya.
Kalau kamu mau laporin saya kepada keluarga Alfahri,
Yang jelas saya tidak melakukan apa pun.
Dan satu lagi.
Seumur hidup saya.
Saya nggak akan pernah rela jadi pacar orang licik kayak kamu.
Penolakan itu membekas.
Membuat saya marah dan dendam.
Jadi karena ini Anda dendam dan Anda melakukan tindakan pemerkosaan.
Aku
kaga ada yangmemakannya
tak ada yangmemakannya